Serbu diskon hanya di Motion Pay. Halo Dian. Rob, gue gak mau tahu gimana caranya. Lo harus habisin Boy sekarang juga. Lu tenang aja. Gue udah atur rencana sama anak-anak serigala yang lain untuk habisin Boy. Begitu Boy pergi ke kampusnya, gue bakal cegat dia.
Gue akan putus semua pemasukan buat geng serigala.
Jadi, gue cuma mau dengar kabar baik dari lo semua.
Kak, please, aku mohon ya.
Karena papa pasti parno banget kalau mikirin ini semua.
Kakak gak janji deh.
Makanya kalau ada apa-apa buat keperluan syuting.
Biar kakak atau yang Putra anterin kamu.
Dan kakak gak mau dengar alasan lain.
Kakak harus keras karena kakak sayang sama kamu.
Kakak gak mau kamu deket sama orang yang udah bikin pacar kakak celaka.
Kakak bakal pastiin Boy hilang dari hidup kamu.
By the way,
Tadi pas gue lagi makan di kantin.
Gue gak denger tuh.
Katanya lu pengen jadi bintang iklan sama Sila.
Si Sila traktir semua orang yang ada di kantin itu.
Gara-gara menginfokan kalau dia mau jadi bintang iklan bareng sama lu.
Lah iya gue serius ini.
Ngapain dia kayak gitu?
Padahal gak kayak gitu loh.
Gue baru nyadar nih.
Tadi gue ketemu sama Tante Hilda.
Waktu gue tanda tangan kontrak.
Gue bingung kenapa ada Tante Hilda di sana.
Kayaknya mereka salah paham deh.
Mungkin mereka pikir bintang iklannya gue sama Sila.
Padahal gue sama Reva.
Makin seru dong kalau gitu tuh iklan.
Konsepnya dua wanita cantik memperebutkan satu cowok yang gak ganteng-ganteng amat.
Konsepnya kayak gitu aja tuh.
Ya gak keren lah.
Masa kayak gitu.
Ya jujur gue juga belum tahu sih.
Sutradaranya belum ngomongin konsep detailnya kayak apa.
Bahkan gambarannya kayak gimana pun gue juga belum tahu.
Iya jelek lah.
Malam, sahabat-sahabat warriorku.
Kalau ngedenger orang baru pulang abis ngedate.
Sapaannya juga nggak ada pales-palesnya.
Happy banget kelihatannya.
First date-nya lancar gak?
Karena sejauh yang gue tau ini pertama kali lo bawa cewek.
Seorang Gary Airawan bawa cewek. Tuh kan,
Gua tahu nih apa yang dia lakukan pertama kali waktu ngedate.
Pasti gemeter tuh badan.
Masih kayak gitu.
Ya nggak sengedut-ngedut kayak biasanya juga.
Tapi ya grogi mah masih ada lah kan.
Baru pacaran lagi lo tau sendiri.
Cuman nih ya, ada satu hal nih yang gue bingung.
Gue nggak ngerti ya, ini karena memang gue grogi.
Atau gue udah lama gak deket sama cewek.
Atau emang tatanya gue nggak ngerti.
Tapi si Tata level kepedeannya tuh wah.
Itu baru segelintir hal kecil.
Bakal ada kejutan lainnya.
Karena terkesannya kayak nyumpahin nih jatuhnya.
Lu sebenernya ikhlas gak Gary sama Tata?
Gua udah ikhlas.
Ini gue udah biasa aja sama Gary.
Tapi gue cuma mengingatkan.
Nanti ke depannya antara Gary dan Tata akan ada suatu hal yang unik bin ajaib.
Lu harus siap-siap.
Eh, by the way, malam ini kita tidur di bengkel ya.
Oke, gue juga.
Besok pagi kita harus cegat mereka.
Kita habisin Boy dan temen-temennya.
Jangan sampai kita bikin Deyan kecewa lagi sama kita.
Soal yang kita bicarain tadi, gue bakal update ke dia.
Rob, gue gak mau tahu gimana caranya. Lo harus habisin gue sekarang juga.
Lu tenang aja.
Gue udah atur rencana sama anak-anak serigala yang lain untuk habisin Boy.
Begitu Boy pergi ke kampusnya, gue bakal jegat dia.
Gue bakal kerahin semua kekuatan anggota serigala.
dian berhasil habisin boi
Boy.
Kalau sampai lo gagal lagi, gue akan putus semua pemasukan buat Geng Serigala.
Jadi, gue cuma mau dengar kabar baik dari lo semua.
Besok kita harus bener-bener berhasil habisin Boy.
Karena dia ngancem gue akan stop pemasukan geng serigala.
Kalau sampai kita gagal lagi.

Pertanyaan apaan sih?
Ya jelas gue di sini untuk ngerawat elu.
Tuh ngomong apaan sih, Edward? Udah mesti mending sekarang lo pergi dari sini.
Sebelum bokap sama kakak gue ngeliat lo ada di sini.
Tenang, kenapa sih?
Panik banget kenapa?
Lo gak usah takut.
Mau tau gak?
Yang nyuruh gue datang ke sini untuk ngerawat lo.
Itu justru Kak Deyan sama Papa Benny.
Karena kita udah direstuin sama mereka.
Apaan sih es balok? Udah deh, halu banget sih lo.
Siapa yang halus sih?
Dengar baik-baik ya.
Lo harus tahu.
Dan perasaan gue juga tulus banget sama lo.
Hubungan kita beranjak.
Ke level yang lebih serius.
Gue pengen kita nikah.
Lo jangan bercanda bisa gak sih?
Gue gak bercanda knalpot bocor.
Lo juga punya perasaan yang sama kayak gue.
Ya ampun, udah deh es balok, lo tuh gak usah ngehalu ketinggian.
Gue gak punya perasaan apa-apa buat lo.
Gue pikir gak akan sia-sia.
Jadi lu gak punya perasaan yang sama kayak gue.
Berarti cinta gue bertepuk sebelah tangan.
Es balok, bukan kayak gitu maksud gue.
Gak apa-apa kok.
Gue terima dengan lapang dada.
Meskipun ini gak sesuai sama harapan gue.
Cinta bertepuk sebelah tangan.
Seenggaknya gue udah berjuang.
Dan lo harus tahu.
Mungkin ini adalah pertemuan kita yang terakhir.
Tunggu, es balok.
Gue terpaksa harus pergi.
Pergi ke tempat yang jauh banget.
Yang pasti kita nggak akan pernah ketemu lagi.
Gue harus sengaja menghindari.
Karena kalau gue ngeliat wajah lo,

Tolong jaga diri lu baik-baik.